Pekan Raya Jakarta 2023 yang berlangsung selama 33 hari.
Dari 14 Juni hingga 16 Juli 2022.
Diikuti oleh 2.500 unit usaha yang mengisi 1.500 stand.
Baik dari pihak swasta dan UMKM.
Selain terdapat pameran multimedia seperti stand elektronik, otomotif, hingga kuliner.
Pengunjung juga bisa mengikuti talk show seperti yang terdapat di anjungan Pemprov DKI Jakarta.
Yang berada di Hall C1.
Talk show dengan tema Yang Muda Yang Berkarya ini menghadirkan anak-anak muda.
Yang menghasilkan karya dengan menjadi konten kreator.
Agung Karmalogi, salah seorang konten kreator, mengaku.
Ia sudah menekuni dunia konten melalui TikTok dan Instagram sejak 2020 lalu.
Menurutnya, menghasilkan karya melalui media sosial butuh konsistensi.
Untuk bisa diterima oleh masyarakat.
Selain itu, karya melalui media sosial juga bisa menghasilkan pundi rupiah.
Selama hasil karya yang diproduksi positif.
Sekarang tuh dengan adanya sosial media, sebenarnya peluang kerja kita tuh udah bukan cuma terbatas.
Dari berbagai macam keterbatasan yang ada lah ya.
Pokoknya lewat kreativitas, sekarang tuh udah ada sosial media, kita bisa manfaatkan.
Banyak banget cara mencari cuan lewat sosial media.
Zaman sekarang tuh ada kita bisa jadi konten kreator ya kan.
Konten kreator yang ditonton menghasilkan AdSense.
Bekerja sama dengan brands, kita juga bisa affiliate dengan brand-brand.
Affiliate itu kita bikin konten, kontennya tuh berisi produk brand.
Nanti kalau ada yang beli dari konten kita, kita dapat persentase gitu.
Untuk mengajak anak muda melakukan hal positif pun bisa dilakukan melalui media sosial.
Seperti yang dilakukan Saif dan Aurel, Abang None Jakarta 2000.
Mereka membuat konten di media sosial seperti mempromosikan budaya Jakarta.
Misalnya kita punya hobi apa, kayak aku punya hobi olahraga juga selain traveling.
Aku tuh seneng tuh sama teman-teman, aku punya komunitas juga, komunitas lari.
Jadi kita setiap minggu pagi itu kita lari misalnya di SCBD, di GBK.
Di tempat-tempat yang hits lah buat lari di Jakarta, terus kita buat konten di situ.
Kita ajak juga kolaborasi sama komunitas-komunitas lain, kita ajak lari bareng.
dan ke depannya hal hal gini kita bisa melakukan konten di media sosial
Gerakan kecil kayak gini tuh ternyata bisa impact luas. Kita bisa buat event lari bareng.
Bisa ngajak berbagai komunitas, bisa kolaborasi sama mungkin organisasi atau instansi dari pemerintahan.
Itu juga bisa. Jadi hal-hal kecil kayak gitu ternyata sangat impactful sih buat masyarakat Jakarta.
Para pengunjung yang datang ke Pekan Raya Jakarta mengaku banyak hal yang bisa didapat dengan datang ke PRJ.
Seru seru banget, soalnya banyak banget tenannya, terus banyak diskonnya juga.
Jadi abis gajian pengen ke sini.
Buat ngelengkapin belanja bulanan sama buat seru-seruan sih.
Banyak banget hiburannya juga, sama makannya juga. Jadi one stop shopping.
Gitu. Seru banget datang ke EPRJ, soalnya saya bisa cari kulineran yang lagi viral-viral di sini ya.
Acara tahunan Jakarta yang diadakan menjelang ulang tahun Jakarta pada 22 Juni mendatang ini.
Tak luput dari kuliner khas Betawi seperti kerak telur dan es selendang mayang.
Yang wajib dicoba ketika datang ke PRJ.
Mita Handayani, Endra Rizaldi, Jakarta.